Seumur hidup saya tidak pernah takut sampai saat seperti ini.
Lagian siapa yang nyuruh kamu ke sini, Ki?
Ya kalau kamu pengen pulang ya pulang aja.
Daripada kamu marah-marah di sini.
Oh, jadi kamu mau aku pulang?
Ya udah, aku pulang.
Banget sih.
Amira, kamu jangan marah sama Rizky.
Ya mungkin aja dia lagi kecewa.
Karena reaksi pertama kamu pas ketemu dia.
Nggak sesuai dengan harapannya Amira.
Kenapa sih, Ra?
Bukan berarti karena aku supirnya dia.
Aku harus hormat terus kan sama dia.
Dia tuh aneh banget tau nggak?
Dikit-dikit marah, dikit-dikit marah.
Amira, dia itu bukan marah sama kamu.
Tapi dia itu cemburu.
Cemburu.
Cemburu sama siapa?
Di sini kan cuma ada aku, kamu, sama Arman.
Kalau cemburunya sama kamu, kenapa dia marah jadi ke aku?
Bapak kan yang ninggalin uang tadi ya?
Deposit yang Bapak kasih tadi masih kurang.
Rizky, kamu sedang mengurus pembayaran tadi ya?
Ternyata temennya Amira ini baik sekali ya.
Terima kasih banyak ya, Rizky.
Pembayaran tadi masih kurang setengah.
Saya baru bisa setengah dulu.
Kebetulan saya juga lagi ada masalah.
Jadi nggak bisa lunasin semuanya.
Saya sudah dibantuin setengahnya aja.
Saya sudah terima kasih.
Saya dan Amira mengucapkan terima kasih ya.
Kalau aku lagi nggak ada masalah kayak gini.
Kali lipat juga nggak masalah, Bu.
Tapi saya janji secepatnya akan saya lunasin semuanya.
Bagaimana keadaannya dia sekarang?
Apakah dia sudah sadar?
Pikiran saya ini sama sekali nggak mau lepas dari Amira.
Zaira habis dari rumah sakit, Pak.
Habis jenguk Amira.
Bagaimana keadaannya sekarang?
Amira sekarang sudah sadar dari koma, Pa.
Dan sekarang kondisinya sudah baik-baik aja.
Saya lega sekali.
Kamu tidak tahu betapa khawatirnya saya saat kamu tidak sadar diri.
Apalagi waktu dokter bilang kamu dalam keadaan koma.
Jangan kamu lakukan itu lagi ya.
Seumur hidup saya.
Saya tidak pernah takut sampai saat seperti ini.
Kalau bisa, Amira.
Saya ingin sekali menggantikan tempat kamu sekarang ini.
Bagaimana saya tidak memikirkan kamu?
Sampai berdoa khusus untuk kamu.
Ayahmu ada di dalam.
Lagi berdoa buat kamu.
Saya tidak ingat kapan terakhir kali saya berdoa.
Kenapa sampai kayak gitu?
Pertanyaan bodoh macam apa itu?
Kamu itu karena apa yang mau
tapi mereka terdorong cerita ingat diri
Kenapa?
dan itu tidak itu
kenapa saya sudah tidak ingin satu hari
tidak peduli dengan perang

Untuk apa kamu bicara seperti itu, Prabu?
Kamu pura-pura pedulikan sama anak saya.
Padahal kamu sudah mencelakai anak saya.
Pak Prabu nyelakain aku, Bu.
Sudah membunuh suami saya aja kamu gak ngaku.
Apalagi cuma mencelakai anak saya.
Ibu, ibu jangan ngomong gitu dong, Bu.
Kalau Pak Prabu nyelakain aku, dia nggak mungkin sekhawatir ini.
Sama aku, Bu.
Yang penting kamu sudah sadar, Amira.
Pokoknya kamu jangan pikirin macam-macam ya.
Dan ngapain sih kamu di sini? Lebih baik kamu pergi dari sini.
Sekarang juga saya sudah mau pergi dari sini.
Dan bukannya saya terlalu memikirkan.
Kalau saya harus khawatir.
Saya justru khawatir sama diri saya sendiri.
Karena kamu dan orang yang bernama Wisnu itu.
Sudah menuduh saya mencelakakan Amira.
Saya tidak mau nama baik saya tercemar.
Amira sekarang sudah sadar.
Urusan saya sudah selesai.
Saya pergi dulu ya.